Setelah ia menegaskan tidak ada dampak negatif dari penjajahan.
Kebetulan saya di Ankara karena KBRI di Ankara.
Kapan kira-kira target itu juga belum ini Bang ya, belum.
Setelah kembali dari Amerika, istri saya.
Itu ayamnya waduh gede sekali menurut kita ya.
Kalau misalnya untuk kondisi yang darurat gitu ya sebenarnya.
Tidak mungkin nutup satu-satu.